Good morning. Puasa itu bukan hanya menahan lapar, tapi juga menahan amarah.
Ramadan pun seharusnya menjadi bulan yang penuh damai.
Jangan seperti dua pedagang takjil di Goa, Sulawesi Selatan ini.
Gara-gara rebutan lapak jualan, keduanya terlibat duel.
Perkelahian terjadi di depan Rumah Sakit Syekh Yusuf Sungguminasa.
Jalan Wahidin Sudirohusodo, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan, Senin sore.
Keduanya cekcok karena berebut lapak untuk berjualan. Mesin-mesin tidak mau dikalah. Oh, masalah meja, lapak, meja lapak. Iya, meja-meja begitu. Oh, meja-meja jualan. Bukan gara-gara utang itu kayak, bukan gara-gara meja. Meja ji, tapi masih salah pengertian.
Tak puas dengan kata-kata, keduanya lalu terlibat perkelahian fisik.
Sejumlah pria pengayuh becak yang berada di lokasi kejadian kemudian berusaha melerai keduanya.
Meski videonya sempat tersebar di media sosial, kedua pedagang itu akhirnya berdamai.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.